Ini saya mau taruh di ruang penitipan, kali aja yang punya nyariin kan Pak Haji ya.
Ruang penitipannya masih di sono, Pak Haji? Masih ya? Permisi ya, Pak Haji ya.
Lo juga norak sih, Din. Masa cuman manggis aja lo kagak kasih, keliwatan lo ah. Hah? Ini udah prinsip saya,
Pak Haji dalam mendidik anak sejak dalam kandungan. Tapi kita juga jadi ikut repot gara-gara dicom.
Orang serius dibilang ngada-ngada. Ya tapi yang rasional dong, ini kan sudah malam.
Kenapa sih? Kok kenapa? Malam-malam gini nyari manggis di mana? Gimana aku tahu? Orang lagi
Sat, kita jangan terlalu mengikuti sifat manja bayi. Yang wajar-wajar aja lah. Itu wajar.
Kok kalau nggak mau ngasih ya udah.
Bukannya nggak mau ngasih, tapi saya nggak mau terlalu memanjakan anak walaupun masih.
Terus mesti makan apa dong biar nggak kayak monyet?
Ya makan manggis.
Udah deh, nggak usah dipikirin.
Ini urusan perempuan.
Bukan urusan seorang suami.
Udah tidur aja yang nyenyak.
Buat mimpi indah ya.
Seorang suami kan udah capek.
Kerja seharian nyari nafkah.
Masa harus diganggu lagi sama hal sepele?
Apa sih artinya Nyidam Manggis?
Itu kan cuma hal kecil.
Katanya saya disuruh tidur yang nyenyak.
Aku pengen makan manggis.
Makan siang di luar yuk.
Ibu hamil nggak boleh malas makan.
Iya kan, Pak Haji?
Gue belum pernah bunting.
Enak juga kali makanan seger-seger.
Kalau Kak Adin mau makan, makan aja sendiri.
Saya juga belum lapar kok.
Dan kita nyuci sendalnya.
Udah ada kenaikan gaji belum nih Kak Sabrina?
Mestinya sih udah.
Perasaan masih kerja di sini dia.
Ada yang ketinggalan lagi.
Padahal kagak. Nih saya gosok-gosok soalnya nih jam basah.
Tuh, nih begini tuh Pak Haji tuh.
Jadi kelihatannya kayak saya mau kantongin.
Ini saya mau taruh di ruang penitipan.
Ruang penitipan masih di sono, Pak Haji?
Permisi ya, Pak Haji ya.
Masa cuman manggis aja lo kagak kasih, keliwatan lo.
Ini udah prinsip saya, Pak Haji.
Dalam mendidik anak sejak dalam kandungan.
Gara-gara dicemberutin sama Kak Sabrina.
Sekarang Kak Sabrina jadi galak banget sama saya.
Jangan-jangan kembar empat kali tuh.
Semua orang juga jadi galak.
Kalau ngeliat muka lo.
Pasti ada yang kagak beres.
Biasa, Pak Haji.
Kalau tanggal tua juga begitu, banyak lagunya.
Kita cari tahu yuk.
Gue yakin bener.
Kalau yang gue lihat tadi itu jin piaraannya Pak Haji.
Soalnya mukanya percis.
Baunya doang yang lain.
Di kalangan orang pinter itu udah biasa, Dan.
Ada jin yang belajar agama.
Malah ada jin yang jadi asisten pribadi.
Maksudnya apa sih?
Mungkin buat jagain kita-kita nih, Dan.
Sekalian jaga ini masjid.
Pak Haji kalau jalan suka begini.
Itu artinya dia lagi gendong jin.
Nah, makanya nggak heran kalau Pak Haji banyak duit.
Wah, kalau gitu Pak Haji udah nggak bener nih ngajarin kita.
Itu namanya manasik.
Sekarang begini aja, Bro.
Pokoknya biar bagaimana kita mesti pindah guru sebelum akhlak kita rusak.
saya keluar remeh
saat ini ratu akhirutang mong nbc aibajbom dua puluh tahun
memang keluar tiga film buat videoalia nih
hai hai hai hai hai hai hai hai hai lihat lihat anak anak pandangan matanya rada aneh
Lo percaya nggak kalau kita bolak-balik di lorong waktu cuman pakai komputer begituan doang?
Percaya. Kalau lo Dan? Iya percayalah. Lagian.
Mana mungkin bisa kalau pakai jin. Lo kenapa pada
Ketawa lo, ha? Siapa yang ketawa? Kita bertiga dari tadi diem aja, ya kan? Ya, ya. Iya.